Setelah 5 jam diperiksa, artis Gisella Anastasia atau Gisel.
Rabu petang keluar dari gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Ini adalah kedua kalinya Gisel menjalani pemeriksaan terkait kasus video porno yang beredar.
Jadi ada berita acara pemeriksaan tambahan. Tambahan aja gitu. Tambahannya apa aja sih, Bang? Semuanya baik, dibantu dengan baik juga semua prosesnya ya. Terima kasih. Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Yusri Yunus,
Pemeriksaan Gisel untuk yang kedua kalinya ini adalah tambahan berkas acara pemeriksaan saja.
Hal itu karena pihak Kejaksaan Tinggi Jakarta meminta perbaikan terhadap BAP Gisel.
Gisel diperiksa sebagai saksi atas kasus video porno yang pelakunya mirip dengan dirinya.
Video tersebut beredar di media sosial.
Polisi telah menangkap dua orang yang menyebarkan video dan menetapkan mereka sebagai tersangka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.